Enggak kok, Jeng Susilo masih cantik.
Tapi kan kalau secara umur jauh lebih muda saya.
Makanya Jeng Susilo jaga-jaga penampilan.
Supaya Mas Susilo tetap lengket.
Ih, padahal saya tuh udah rajin loh yoga biar tetap kenceng.
Wah, papa kok lama banget.
Banget sih, Pak. Mama nungguin Papa di sini sampai ketiduran ketiduran.
Iya. Papa mana belanjaannya kok nggak ada, Mama mau masak.
Belanjaannya ketinggalan lagi.
Pak Yengki ini nggak boleh tahu.
kalau saya habis belanjaan
Belanja di pasar.
Pak Dodi belanja di pasar.
Mungkin kan Pak RT belanja di pasar.
Enggak lah, nggak mungkin.
Mamaku sayang ini dia suka bercanda.
Amit amit, jangan sampai wibawa saya ini jatuh di depan warga.
Ya Tuhan.
Gak mungkin kan Pak RT belanja di pasar ya kan?
Lagian pasarnya kan sudah tutup.
Mendingan Mama belanja aja nanti di warung ya.
Kok Papa gitu sih, Pa?
Aduh, malah jadi nggak tega nih lihat muka mama.
Tapi ini demi hidup dan mati.
Saya sebagai ketua RT, Mama.
Papa kok gitu sih?
Papa menyelesaikan masalah dulu ya sama Yanti ya.
Mayam, Bapak tinggal dulu ya, Ma.
Papa tinggal dulu.
Terpaksa Papa melakukan ini.
Walaupun hati papa perih dan enggak tega bingit.
Saya atas nama Bobi pribadi dan juga sebagai orang tuanya.
Minta maaf yang sebesar besarnya soal pembatalan pertunangan Cindy dan juga Bobby.
Iya, Jeng, kenapa sih tiba-tiba Bobby batalin pertunangannya sama Cindy?
Saya kan jadi penasaran. Kasian Cindy.
Tapi kayaknya Bobby emang suka kan sama Cindy, Jeng?
Ya pastinya Cindy itu kan cantik.
Tapi gini, sebenarnya saya juga lagi pusing nih sama suami saya.
Dia itu lagi kegenitan sama pembantu saya.
Aduh, jangan dibiarin, Jeng. Pecat aja pembantunya daripada bikin repot.
Masalahnya kalau dia nggak godain pembantu saya.
Dia pasti akan godain perempuan lain.
Makanya daripada saya pantau dia ke mana pergi.
Ya lebih baik saya jagain dia di rumah.
Ih, pasti pembantunya lebih muda ya, Jeng?
Biasanya suami kalau udah goda-goda yang lebih muda gitu.
Kitanya udah kurang menarik, Jeng.
Oh gitu ya?
Memangnya saya udah kelihatan jelek ya?
Enggak kok, Jeng Susilo masih cantik.
Tapi kan kalau secara umur jauh lebih muda saya.
Makanya Jeng Susilo jaga-jaga penampilan.
Supaya Mas Susilo tetap lengket.
Ih, padahal saya tuh udah rajin loh yoga biar tetap kenceng.
Mas Bobi kok belum dateng yo?
Mas Bobi pergi nggak pakai helm pula.
Helme lho, gak digawa.
Duh, apa Mas Bobi masih marah gara-gara angkot yang tadi ya?
Aduh, aduh, aduh, aduh, Gusti.
Duh, gosong leh.
Bisa gak, Ma?
Aduh, gimana ini?
Nanti kalau ibu tahu kalau gosong.
Mama bisa kena marah.
Makanya mah kalau lagi kerja itu jangan sambil ngelamun.
Yo gak mikir sopo-sopo to, Le.
Kalau Sule tebak-tebak nih ya.
Mama lagi mikirin cowok ya?
Eh, sok tua kamu.
Nggak boleh kayak gitu.
Nggak boleh praduga-praduga kayak gitu.
Alah, udah mah.
Mama gak usah bohong.
Emang siapa sih calon bapak baru Sule?
Mama itu udah bohong.
Kamu tuh juga jangan tanya-tanya toh yo.
Pokoknya baiknya harus kayak Sule.
Gantengnya harus kayak Sule.
Kalau enggak, bawa aja ke empang.
Ceburin tuh biar dimakan ikan cupang.
Kamu nggak boleh gitu toh sayang.
Nggak boleh mikir yang aneh-aneh tentang mama.
Pokoknya cowok yang paling ganteng sedunia itu cuma anak mama kita loh.
Siapa dulu dong?
Tapi Mak, kalau Sule dibandingin sama cowok berondong yang dibilangin Bule Eli itu gantengan mana sama Sule?
Mas Bobi maksudnya.
Siapa sih nih?
Berisik banget telepon jam segini.
Budek lu ya?
Udah stres kali nih.
Ih, gua kagak mau deket-deket ah.
Ntar gue ketularan gini lagi.
Halo, teleponnya udah nyambung.
Eh, juragan Mami.
Udah ini, Mi, udah dibenerin kok.
Udah bener sekarang.
Bapak lagi pergi, juragan Mami.
Pergi sama Centini ya?
Enggak. Centini ada lagi masak tuh di dapur.
Sama anaknya yang dari Jawa.
Centini sama anaknya.
Memangnya dia punya anak?
Mami kalau nyari pembantu yang bener dong.
Masa yang kayak begituan dicari?
Nggak sekalian aja dijadiin satpam.
Biar buat nakut-nakutin setan.
Ya, bikin bingung aja nih.
Saya tuh nggak nyari pembantu baru kok.
Satu aja udah bikin pusing kepala.
Udah kamu ngelantur ah.
Ya deh, kalau gitu ntar aja deh di rumah.
Robi jelasin nih, Juragan Mami.
Centini sama anaknya.
Memangnya dia punya anak?
Ah, nggak usah dipikirin.
Yang penting sekarang.
Aku pikirin penampilanku.
Yang gak ganteng minggir.
Lu minggir dong, tuh kan mau lewat tadi.
Ngapain gue minggir?
Gue kan cakep.
Cakep dari mana lu?
Nggak punya kaca apa di rumah lu?
Pada pecah kaca di rumah lu nih.
Enak aja lu. Berarti.
Ini anak bener dong. Kan gue minggir.
Berarti gue kagak cakep dong.
Nah, nanti lu tahu, sadar dong bahwa lu tuh gak cakep.
Gua kagak terima, gua dibilang kagak cakep.
Bahwa gue tuh cakep.
Buktinya artis-artis ngejar gue.
Eh, asal lu tahu aja ya, gue sumpah nih.
Pakai sendal jepit kalau lu bener-bener.
Diuber-uber sama artis gara-gara itu.
Tuh, cantelan lu.
Gue bejek-bejek kayak tempe busuk.
Udah gak usah pada ribut.
Sekarang kan udah waktunya.
Sa.